Staf khusus Menteri Perhubungan Adita Irawati mengatakan,
Hasil survei Balitbang Kementerian Perhubungan.
Mencatat terdapat potensi pergerakan masyarakat.
Sebesar 7,1% atau sekitar 11 juta orang.
Yang akan melakukan mobilitas.
Jumlah itu disimpulkan setelah kebijakan PPKM level 3.
Saat Nataru dicabut.
Potensi pergerakan mobilitas di Jabodetabek sendiri.
Tercatat sebesar 7% atau 2,3 juta orang.
Kebijakan pengendalian transportasi dilakukan.
Terhadap semua moda transportasi.
Baik itu di darat, laut, udara, dan kereta api.
Yang aturan umumnya meliputi hal-hal sebagai berikut.
Yang pertama tentunya adalah penerapan syarat perjalanan domestik.
Kementerian Perhubungan memberlakukan kepada semua pelaku perjalanan.
Untuk memenuhi persyaratan yang telah ditetapkan.
Oleh Satgas COVID-19.
Antara lain adanya kartu vaksin, hasil negatif PCR atau antigen.
Dan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Ini semua nanti akan dituangkan dalam sebuah surat edaran.
Yang akan diterbitkan dalam waktu dekat.
Pemerintah pusat mengganti kebijakan pemberlakuan.
Pembatasan Kegiatan Masyarakat atau PPKM level 3.
Di periode Natal dan Tahun Baru mendatang.
Dengan istilah baru, yaitu PPKM Nataru.
Pada kebijakan PPKM Nataru,
Pemerintah kembali memberlakukan.
Ppkm berdasarkan hasil asesmen daerah.
Sehingga daerah yang berada pada level 1 dan level 2.
Tetap akan menjalankan PPKM sesuai status daerahnya.
Sekalipun saat ini Kota Surabaya berstatus menerapkan PPKM level 1.
Namun pemerintah kota tetap akan melakukan.
Pembatasan kegiatan masyarakat selama masa Nataru mendatang.
Oh tentu, tentu ada pengetatan.
Ya, makanya itu kami bersama jajaran Forpimda, TNI Polri.
Juga nanti kami juga akan berdayakan.
Rekan-rekan dari Kampung Wani, Jogosuraboyo.
Akan melakukan pengetatan terhadap pelaksanaan.
Ibaratnya untuk menghimbau lah, tidak merayakan secara berlebihan.
Sementara pemerintah Kota Bandar Lampung.
Kembali menyiagakan 5 pos pemeriksaan.
Di pintu masuk Bandar Lampung.
Lima posko yang disiagakan adalah.
Posko pemeriksaan di Jalan Zapagar Alam.
Tugu Radin Intan.
Posko di Jalin Sum Lapangan Baruna Panjang.
Dan posko di Jalan Lintas Barat.
Kemiling, Bandar Lampung.
Semua pendatang harus bisa menunjukkan.
Mereka yang tidak memenuhi persyaratan.
Tidak boleh meneruskan perjalanan ke Bandar Lampung.
Bagi mereka yang belum mendapatkan vaksinasi,
Satgas COVID-19 Kota Bandar Lampung.
Memberikan pelayanan vaksinasi di pos pemeriksaan tersebut.